Komisi Pemberantasan Korupsi merilis nilai gratifikasi dan tindak pidana pencucian uang.
Mantan Bupati Probolinggo Puput Tantriana Sari.
Total nilai gratifikasi mencapai Rp149 miliar.
Kepala Bagian Pemberitaan KPK, Ali Fikri menyebut mantan Bupati Probolinggo, Puput Tantriana Sari.
Menyamarkan penerimaannya hingga 90 miliar rupiah melalui tindak pidana pencucian uang.
KPK sebelumnya telah menyita aset senilai 104,8 miliar rupiah yang terdiri dari emas, kendaraan, hingga tanah.
Pada 2022 lalu, KPK menetapkan pasangan suami istri, yaitu Bupati Nonaktif Probolinggo Puput Tantriana Sari.
Dan suaminya Hasan Aminuddin.
Yang merupakan anggota DPR dari fraksi Nasdem yang juga pernah menjabat sebagai Bupati Probolinggo dua periode.
Sebagai tersangka kasus dugaan gratifikasi dan pencucian uang.
Penetapan ini merupakan pengembangan kasus dugaan suap terkait seleksi jabatan atau jual beli jabatan kepala desa.
Di Pemkab Probolinggo yang juga menjerat 20 orang pejabat daerah di Probolinggo.
Proses peradilan dari kasus yang sudah lebih dulu dilangsungkan untuk dirinya terkait dengan suap jual beli jabatan kepala desa di lingkungan pemerintahan Kabupaten Probolinggo tahun 2000.
Saat itu dalam sejumlah bukti dan juga beberapa keterangan yang didapatkan begitu oleh KPK sampai akhirnya dibawa ke muka peradilan saat itu.
Diketahui bahwa Puput ini mematok tarif tertentu bagi siapa pun yang kemudian ingin mendapatkan posisi sebagai pejabat kepala desa.
Patokan harganya dipatok dengan harga 20 juta rupiah ditambah juga dengan upeti tanah kas desa sebesar 5 juta rupiah per hektar.
Itu yang menjadi saya katakan sebagai syarat begitu bagi siapa pun yang ingin mendapatkan posisi sebagai kepala desa di lingkungan pemerintahan Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Berkembang kasus ini sampai kemarin dalam keterangan pers yang disampaikan Ali Fikri selaku Kepala Bagian Pemberitaan KPK.
Nilai dari gratifikasinya mencapai angka 149 miliar rupiah dan ditengarai 90 miliar di antaranya sudah beralih bentuk menjadi sejumlah aset begitu.
Baik itu emas, tanah, petak tanah, bangunan, bahkan sampai kendaraan.
Dan ini nilai yang sejauh ini sudah ditangani oleh KPK sejauh ini.
Ada beberapa aset yang sudah disita dengan nilai sebesar 104,8 miliar rupiah.
Sayangnya tidak dirinci juga sebetulnya di mana-mana saja lokasi penyitaan aset ini.
Dan sejauh mana kemudian pendalaman keterkaitan aset itu terhadap dugaan kasus gratifikasi dan tindak pidana pencucian uangnya.
Tapi yang bisa dipastikan oleh KPK bahwa untuk kasus TPPU-nya sendiri ini akan siap maju ke peradilan.
Sehingga Puput Tantriana Sari bisa jadi akan mendapatkan pidana tambahan terkait dengan TPPU.
Kepada Puput Tantriana Sari sesuai dengan Undang-Undang Tindak Pidana Pencucian Uang.
Saya coba kutip dari pasal 3 Undang-Undang TPPU, disebutkan di sini ada pidana paling lama 20 tahun penjara.
Ditambah dengan denda paling banyak 10 miliar rupiah apabila terbukti menempatkan.
Mentransfer, mengalihkan, membelanjakan atau dalam bentuk lain.
Harta kekayaan yang diketahuinya atau patut diduga merupakan hasil tindak pidana kejahatan.
Dengan tujuan menyembunyikan atau menyamarkan asal-usul harta kekayaan.
Jadi ini yang bisa jadi hal baru ataupun juga kasus baru yang akan kita lihat lagi nanti.
Saat proses peradilan akan segera dilakukan karena dari KPK juga sudah melimpahkan tersangka.
Dan juga barang bukti berkaitan dengan kasus gratifikasi dan TPPU ini.
Untuk segera disidang ke Pengadilan Negeri Tindak Pidana Korupsi.
Baik, masih terus berproses untuk penyidikan terkait gratifikasi dan TPPU oleh mantan Bupati Probolinggo.
Tifa Solesa melaporkan langsung dari Gedung Merah Putih KPK Jakarta.